Kita menjadwalkan memanggil.
Mantan Menteri Perdagangan.
Rebo minggu depan.
Pak Airlangga akan dipanggil kembali.
Tentu itu tergantung.
Penyidik. Ya.
Sudah tuntas pemeriksaannya.
Untuk pemanggilan-pemanggilan berikutnya kemungkinan bisa terjadi.
Semua teman-teman kebutuhan penyidik ya teman-teman.
Tidak langsung selesai.
Tidak, kebutuhan penyidik.
Nanti akan menentukan tim penyidiknya.
Apakah harus dipanggil lagi apa tidak.
Beliau sebagai saksi. Belum ada nama-nama.
Pak, soal Jimmy Setiawan.
Ini kan nama.
Kita lihat perkembangannya.
Kalau penyidik masih membutuhkan.
Akan dipanggil kembali.
Ya, mengenai status apa kan.
Kami belum bisa.
Sampai sejauh itu.
Itu masih prematur.
Pokoknya minggu depan dipanggil lagi, Pak?
Tadi sudah saya sampaikan.
Bahwa yang dipanggil minggu depan itu adalah.
Mantan Menteri Perdagangan M. Lutfi.